Seorang ibu rumah tangga bersama suami serta adiknya.
Setiap hari membuat masker kain berbagai jenis.
Di rumahnya di Kecamatan Tanjung Pinang Timur, Kepulauan Riau.
Pembuatan masker kain ini berawal dari permintaan warga dan kerabatnya.
Karena sulitnya memperoleh masker.
Butuh waktu 2 menit untuk menyelesaikan satu masker.
Yang dijahit menggunakan mesin.
Masker kemudian dicuci lalu dijemur dan disetrika.
Kemudian dibungkus sesuai pesanan para pelanggan.
Menurut pembuat masker, Uci,
Masker produksinya bersih dan aman digunakan untuk sehari-hari.
Dirinya mengaku kewalahan karena banyaknya pesanan.
Dari rumah sakit, klinik, dan perusahaan.
Dalam sehari, Uci bersama 8 orang karyawannya.
Bekerja di rumah masing-masing menghasilkan 20 lusin masker.
Dalam sehari kita bisa jual tergantung kita produksi bisa langsung jual. Cuman
Masalahnya karena antriannya itu panjang.
Jadi kami awalnya tuh mau mengutamakan nomor 1, 2.
Giliran udah orang rumah sakit dan apotek yang datang.
Ya udah, mana ada barang bawa lah.
Berarti banyak antrian yang orang beli.
Banyak, itu catatannya ada.
Harga satu pieces ini 10.000 dengan bahan katun yang bagus.
Dan standarnya kami buat bersih langsung cuci pakai.

Jadinya itu seperti ini.
Ini ada beberapa, ini contoh ya.
Tiga motif warna, ada motif polkadot, ada bunga, sama polos.
Jadi kami menyesuaikan permintaan, jadi harga disamakan saja.
Sementara itu, salah satu pembeli menuturkan memilih masker berbahan kain.
Karena kelangkaan masker sekali pakai.
Selain itu, harganya dinilai lebih ekonomis.
Ini saya beli masker.
Masker untuk seragam karyawan saya.
Kebetulan banyak teman-teman yang titip.
Susah cari masker, Bu, ya?
Susah cari masker di mana-mana ya?
Susah cari masker, iya.
Dan lagi yang di luaran lebih tinggi juga kualitasnya.
Ini kainnya kenapa suka? Warnanya manis-manis.
Ke depan, Uci berharap dapat membuat alat pelindung diri APD bagi tenaga kesehatan.
Sehingga bisa membantu untuk memenuhi kebutuhan di tengah kelangkaan.
APD tersebut di Kota Tanjung Pinang.
Arpandi, Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.